Saudara, seorang perempuan yang tengah berjalan dengan anaknya menjadi korban pelecehan di kota Depok, Jawa Barat.
Aksi bejat pelaku sempat terekam kamera CCTV di rumah warga.
Tampak dari rekaman CCTV, korban yang sedang berjalan kaki bersama seorang anak dihampiri pelaku dari arah belakang.
Menurut seorang warga, peristiwa itu terjadi pada saat jalan sedang sepi.
Usai aksi bejat pelaku itu, korban sempat jatuh pingsan dan trauma.
Warga sempat mengejar pelaku yang saat itu melarikan diri, namun tak membuahkan hasil menangkap pelaku.
Kasus ini telah ditangani oleh Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Depok.
Warga berharap pelaku segera ditangkap agar tidak meresahkan masyarakat.
Mau masuk ke rumah itu sama istri. Nah, ibu-ibu di sini di pinggir jalan ini nih teriak-teriak. Nah, istri saya nyamperin ada apa, katanya dijelasin badannya dipegang payudaranya. Nah, kita.